Wakil Ketua DPR RI Fahri Hamzah membantah tudingan bahwa hak angket ini digulirkan karena kasus korupsi KTP elektronik.
Fahri Hamzah justru menuding balik Ketua KPK Agus Raharjo terlibat kasus korupsi KTP elektronik.
Ketika Agus saat itu masih menjabat sebagai Ketua Lembaga Kebijakan Pengadaan Barang dan Jasa Pemerintah atau LKPP.
Wakil Ketua DPR RI Fahri Hamzah menegaskan usulannya untuk mengevaluasi KPK.
Bukan karena kasus KTP elektronik yang tengah bergulir.
Bahkan Fahri berbalik menuding kasus yang disinyalir merugikan negara hingga 2,3 triliun rupiah itu adalah omong kosong.
Dan hanya permainan segelintir orang, termasuk Ketua KPK Agus Raharjo.
Udahlah, percaya saya ini, kasus EKTP itu omong kosong, nggak ada hasilnya.
Itu adalah permainannya Nazaruddin sama Novel sama Agus Raharjo.
Itu Agus Raharjo.
Terlibat iktp. Udahlah, percaya saya deh.
Bohong ini semua, nggak ada.
Jadi Anda jangan curigai angket ini lagi soal iktp.
Ini memang bohong iktp itu, nggak ada.
Ini KTP-nya udah selesai.
Masa ada rugi 2,3 triliun?
Dari mana ruginya?
Nah, ini hayalan lagi.
Yang bisa menentukan kerugian negara cuma BPK.
Ini khayalan, ini permainan Nazaruddin sama Novel sama Agus.
Udahlah, nanti kita akan buka semua.
Saya juga bisa buka sekarang, tapi nantilah biar seru permainan di belakang.
Ketua KPK Agus Raharjo membantah pernyataan Fahri Hamzah.
Ia memastikan tidak ada konflik kepentingan dalam penanganan kasus megakorupsi KTP elektronik.
Ia menyerahkan seluruhnya pada pengadilan untuk mengungkap siapa saja yang terlibat.
Jadi dulu memang Kementerian Dalam Negeri minta pendampingan.
Pendampingan itu kemudian kita memberikan saran.
Karena sifatnya selalu kalau LKPP itu hanya saran.
Tapi saran itu tidak pernah diikuti.
Kami menyarankan dari LKPP supaya lelangnya itu dibatalkan.
Tapi itu tidak dilakukan, mereka terus.
Itu semua kejadian itu nanti biar penyelidikan, biar proses hukum yang kemudian membuktikan itu di pengadilan.
Jadi kalau masalah konflik of interest sama sekali saya tidak terkait dengan masalah iktp.
Tuding menuding ataupun saling bantah ini semakin memperkeruh pro dan kontra hak angket yang digulirkan DPR terhadap KPK. Balik.